Kementerian Kelautan dan Perikanan menyatakan pemberantasan illegal fishing.
Seperti dengan penenggelaman kapal pencuri ikan berdampak positif terhadap peningkatan stok ikan di Indonesia.
Saat ini stok ikan menjadi 12,5 juta ton.
Dilansir Detik Finance, sejak 2014 hingga April 2017.
Total kapal pencuri ikan yang ditenggelamkan sebanyak 317 kapal.
Sementara kapal pencuri ikan yang ditangkap sampai bulan Juni 2017 ada 294 kapal.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti menyatakan kesalahan manajemen selama puluhan tahun.
Membuat ribuan kapal asing mencuri ikan dan berdampak pada menurunnya stok ikan.
Menjadi 6,5 juta ton dalam 2 dekade terakhir.
Namun dengan aksi penenggelaman kapal pencuri ikan telah meningkatkan stok ikan.
Menjadi 12,5 juta ton atau sekitar 6,5 miliar dolar Amerika.

Jadi sepanjang sekitar 3 tahun sudah ada 317 kapal pencuri ikan yang ditenggelamkan. Kemudian hingga Juni ada juga yang ditangkap untuk kapal.
Yang berbendera, yang kapal asing yang berbendera Indonesia, kemudian juga ada 95 kasus pencurian ikan yang telah ditangani.
Sementara itu berdasarkan data WWF tahun 2015, illegal, unreported, unregulated fishing and overfishing.
Hingga saat ini upaya Kementerian Kelautan dan Perikanan dalam pemberantasan illegal fishing.
Telah membuahkan hasil. Kita lihat sumbangan subsektor perikanan.
Mulai 2014 neraca perdagangan komoditas ikan Indonesia untuk pertama kalinya.
Sejak tahun 2009 berada di atas Thailand.
Dan ini kita lihat bagaimana terjadi penurunan cukup signifikan.
Dan pemberantasan illegal fishing tersebut membuat kontribusi sektor kelautan.
Dan perikanan cukup positif.
Trennya naik terus terhadap produk domestik bruto dan juga komoditas ikan Indonesia.
Artinya ketahuan ya, Thailand selama ini menjangkar ikan dari laut Indonesia.